Keputusan Presiden Joko Widodo yang fokus membangun infrastruktur kembali menelan korban.
Yang membuat pemerintah menghentikan sementara proyek infrastruktur layang untuk dievaluasi.
Namun, menurut sejumlah survei bahwa tingkat kepuasan publik terhadap Jokowi yang tinggi.
Salah satunya ditunjang keberhasilan pembangunan infrastruktur.
Dan ini bisa saja menjadi kekuatan bagi Jokowi untuk mendulang dukungan di Pilpres tahun depan.
Masifnya pembangunan infrastruktur di era pemerintahan Jokowi kembali memakan korban.
Menurut Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono,
Selama 2 tahun, ada sebanyak 14 kecelakaan pembangunan infrastruktur.
Beberapa di antaranya malah memakan korban jiwa.
Pasca insiden yang terjadi di proyek pembangunan tol Becakayu,
Pemerintah memutuskan menghentikan sementara proyek infrastruktur layang.
Misalnya jembatan, tol layang, ya, LRT, itu kita hentikan sementara.
Kenapa sementara akan dievaluasi secara menyeluruh.
Presiden Jokowi memang secara terbuka menyatakan dirinya akan memberi prioritas lebih untuk membangun infrastruktur.
Dalam sebuah acara pada Oktober lalu, Presiden sampai menyebut dirinya Panglima Infrastruktur.
Memang sekarang ini kita baru fokus betul kepada infrastruktur.
Di mana-mana yang kita bicara infrastruktur, di mana-mana yang kita cek, kita kontrol, kita awasi infrastruktur.
Tadi ada yang menyampaikan bahwa saya jangan hanya jadi panglima infrastruktur.
Sekarang ini saya baru fokus.
Jadi panglimanya di infrastruktur dulu.
Jangan berbelok ke yang lain.
Karena kita sudah lama dulu kalau bekerja itu semuanya dikerjain semuanya.
Nggak ada skala prioritas.
Upaya Jokowi membangun infrastruktur secara besar-besaran ini juga mendapat apresiasi dari publik yang tergambar dari sejumlah survei.
Dalam survei tingkat kepuasan publik yang digelar Saiful Mujani Research and Consulting.
Menunjukkan tingkat kepuasan masyarakat kepada kinerja Presiden Joko Widodo berada di angka 74,3%.
Sementara itu, hanya 23,8% tidak merasa puas.
Masih menurut survei SMRC, dari 74,3% responden yang puas, 65%-nya akan memilih Jokowi dalam Pilpres 2019.
Salah satu yang menunjang tingginya kepuasan publik adalah apresiasi masyarakat.
yang memiliki kekuasaan yang lebih tinggi dari pembinaan infrastruktur
Jadi pembangunan infrastruktur bisa dibilang salah satu penyumbang tingginya angka keterpilihan Jokowi dalam berbagai survei politik.
Namun kritik keras datang dari Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Seperti dikutip dari laman Detikcom, Fadli mengatakan proyek pembangunan infrastruktur.
Tak boleh terlalu banyak dibebani kepentingan pencitraan.
Menurutnya, pemerintah harus menyelesaikan sewajarnya dan sesuai tuntutan teknis.
Jangan main kebut.
Mengabaikan aspek perencanaan dan keselamatan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Rentetan kecelakaan kerja dalam proyek-proyek infrastruktur memunculkan tanya.
Tidak hanya oleh publik, tapi juga datang dari sang menteri sendiri.
Sang menteri bertanya, "Iki ono opo?" alias ini ada apa?
Di lain pihak muncul dugaan lain bahwa proyek-proyek infrastruktur.
Sengaja dikebut demi kepentingan elektoral 2019.
Namun mengabaikan prosedur dan keselamatan kerja.
Dan untuk menjawab pertanyaan dan dugaan-dugaan politis di tahun politik ini,
Kami membahasnya malam hari ini dengan Nusyirwan Sujono.
Anggota Komisi 5 DPR RI fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam Pak Nusirwan.
Terima kasih sudah hadir Pak Nusirwan.
Kemudian ada Tulus Abadi, Ketua Harian YLKI.
Selamat malam, Bang Tulus.
Dan kemudian ada Sirojudin Abbas yang merupakan Direktur Program SMRC.
Mas Abbas, terima kasih sudah hadir.
Kami juga menantikan sambungan telepon dari Wakil Ketua DPR RI dari fraksi Gerindra,
Apakah sudah tersambung?
Baik, kami akan mencoba menghubungi.
Saya akan ke Bang Tulus terlebih dahulu.
Karena kami tertarik melihat komentarnya.
Mengatakan pekerjaan proyek infrastruktur ini seperti kejar setoran, mengebut.
Mengebut seperti sopir angkot kejar setoran.
Maksudnya apa itu maksudnya?
Iya, maksudnya bahwa ada ketergesa-gesaan.
Dalam ini kan publik menilai secara awam seperti itu ya.
Bahwa policy.
Pemerintah membangun infrastruktur dengan fokus, dengan cepat.
Karena memang Indonesia ini kan sangat tertinggal di dalam infrastruktur di segala bidang.
Apakah laut, udara, dan seterusnya.
Sehingga ketika Presiden Jokowi memilih ini sebenarnya sebuah pilihan yang menurut saya.
Pilihan yang tepat untuk itu.
Tapi kemudian apa namanya, ketika ini kemudian ada fenomena banyaknya kecelakaan segala macam.
Kita menengarai seperti itu.
Dan ini menimbulkan kegelisahan publik yang cukup.
Serius karena kemudian di mana aspek keselamatannya bukan saat ini saja.
Tapi juga nantinya ketika sudah dioperasikan.
Itu kan menyangkut infrastruktur transportasi.
LRT, MRT dan seterusnya.
Anda menangkap ada kegelisahan publik yang sudah mulai tertangkap soal.
Iya, kalau kita ngobrol-ngobrol, diskusi dan juga informasi-informasi yang masuk ke YLKI.
Ada kekhawatiran itu.
Misalnya soal, ya namanya orang awam kan menilai secara awam ya.
Misalnya kenapa tiang LRT terlalu tinggi?
Nanti kalau dia beroperasi apakah tidak.
Keluar atau apa, atau kemudian kalau nanti dia berhenti di jalan.
Bagaimana evakuasinya dan segala macam.
Itu kan pertanyaan-pertanyaan awam yang mesti dijawab.
Dan kemudian sampai detik ini belum terjawab hal itu.
Kemudian disuguhi seperti ini.
Ya, justru disuguhi atau dijawab dengan 14 kali kecelakaan konstruksi.
Yang terbukti kecelakaan itu karena adanya kegagalan konstruksi itu.
Ini yang saya kira menjadi pertanyaan pertanyaan yang orang awam bertanya seperti itu.
Yang menarik bukan hanya awam.
Tapi ketika kita melihat pernyataan dari Menteri PUPR sendiri.
Basuki Hadimuljono yang mengatakan selama 2 tahun.
Pengerjaan proyek infrastruktur telah terjadi 14 kali kecelakaan.
Karena itu dihentikan dulu.
Dan kemudian sempat mengutarakan dengan bahasa Jawa.
Pak Nusirwan, yang Anda catat sebagai Komisi 5 bagaimana Pak tentang ini?
Ya, sebelum saya menjawab pertanyaan soal ada apa,
Saya malah menanyakan dahulu.
Kalimatnya di CNN TV itu menyebutnya robohnya infrastruktur Jokowi.
Ini ada apa?
Ada apa dengan kalimat ini?
Karena kalimat ini sebetulnya juga harus clear dulu ya.
Kalau kita mengatakan 14 kejadian gitu.
Dan Mas Tulus tadi menyebut kegagalan konstruksi.
Sepemahaman kami jelek-jelek begini.
Bodoh-bodoh begini kita pernah sekolah gitu ya.
Jadi menyebut kegagalan konstruksi.
Tidak mudah. Dan jenis
14 itu juga berbeda-beda kejadiannya.
Apalah kalau katakanlah kita melihat dari yang kemarin di bandara.
Kemudian yang selanjutnya di Bekasi Cawang Kampung Melayu.
Kemudian double double track di Jatinegara.
Tahapan di anu itu sudah jadi.
Ada tembok penahan tanah rubuh sebagian.
Kemudian yang di sini adalah dalam proses mengecor itu jatuh.
Kemudian kalau yang di double double track itu peralatannya yang lepas.
Jadi itu harus di.
Saya berharap bahwa Kementerian Pekerjaan Umum.
Segera harus bisa cepat memberikan clearance.
Berkaitan dengan jenis-jenis 14 ini.
Karena tidak bisa dibikin sama semua.
Maka muncullah kalimat robohnya infrastruktur Jokowi.
Terlalu cepat dan kita terlalu mengada-ada.
Kalau misalnya berbeda beda jenis secara teknis itu.
Apakah tidak kemudian sangat berbeda?
Artinya kalau kemudian disamakan bahwa ini ada semacam.
Tadi disebutkan kegagalan konstruksi.
Waduh, silahkan nanti sayangnya di sini tidak ada satu orang yang dari
Misalnya lembaga konstruksi.
Kalau saya yang menjawab nanti.
Itu kan kata Pak Nusirwan yang dari fraksi itu.
Tapi sebaiknya itulah dari lembaga independen.
Yang memang dari sisi profesi menerjuni hal tersebut.
Maka betul karena ada.
Pembentukan komite keselamatan.
Dan juga instruksi dari Pak Jokowi selaku presiden.
Kepada Kementerian Pekerjaan Umum itu sudah tepat.
Adalah penekanannya kepada pengawasan.
Maka saya melihat bahwa terlalu dini dan mungkin.
Tapi bagus buat pers karena tentu akan setiap waktu akan dilihat terus.
Tapi dikritik boleh kan Pak ya?
Dikritik boleh ya? Oh,
Boleh, tapi tentunya karena ini menyangkut hal yang sangat bisa dihitung.
Bisa dievaluasi dengan mudah.
Infrastruktur itu berbeda dengan aspek sosial ya.
Aspek sosial budaya di mana komponennya kita sulit untuk melakukan ukuran-ukuran dengan tepat.
Tapi kalau berkaitan dengan hal yang teknis sangat mudah untuk kita bisa.
Kalau yang kasus di bandara.
Yang terowongan itu kan menurut saya malah lebih fatal.
Karena salah desain ternyata kan.
Sehingga dia roboh dan sekarang diperintahkan.
Dibongkar untuk desain.
Artinya ini ada kesalahan sejak perencanaan gitu.
Masa hal yang mendasar begitu sampai terjadi salah desain.
Padahal itu hal yang sangat prinsip di dalam konstruksi.
Kita sebagai orang awam juga melihatnya seperti itu kan. Ya.
Tapi kalau disebut tadi perbedaan perbedaan jenis tadi harus telusuri lebih dalam lagi bagaimana?
Ya, justru ketika ada perbedaan perbedaan.
Ini kan ada yang lebih.
Misalnya yang kasus Ayu mungkin dia kegagalannya pada pelaksanaannya.
Tapi yang kasus yang di bandara.
Yang terowongan untuk kereta bandara itu kan kesalahannya di perencanaan.
Nah, sampai dosen salah itu kan fatal kan.
Tidak perlu masuk sampai terlalu teknis begitu maksudnya begitu.
Ada tanggapan Pak Nusirwan?
Iya, maka saya katakan karena tadi dihitung jumlah ya.
Ada 14 begitu.
Tentunya kalau kita menghitung jumlah 14 itu kan berarti jenisnya sama.
Pemahaman publik ya, pemahaman rakyat tentunya akan menilainya demikian.
Padahal itu berbeda-beda.
Saya hanya ingin meluruskan.
Apalagi tadi tanggapannya ini kok tinggi sekali begitu.
Tentunya tidak meskipun kita belum semuanya sempat jalan-jalan ke negara tetangga gitu ya.
Tapi mungkin dilihat dari nonton film, nonton TV.
Ya, MRT yang subway yang ada di bawah.
Itu yang paling telat itu Indonesia, Pak.
Jadi itu bukan barang baru untuk hal yang sifatnya.
Jadi kalau disebut tadi mengebut, memang harus dikebut begitu Pak ya?
Saya menjawabnya adalah menilainya begini.
Percepatan itu hal yang wajar, biasa saja.
Dahulu selalu kendalanya adalah soal pembebasan lahan.
itu kalimat dahulu itu hambatan itu
kalau sekarang kalau kita kembali ke negara
Dahulu itu hambatan itu.
Kalau sekarang lahannya sudah selesai.
Untuk apa lagi untuk ditunggu-tunggu untuk tidak dikerjakan.
Aspek itulah yang bisa dipercepat.
Tapi tidak mungkin.
Profesi masing-masing profesi atau individual keahlian.
Dia akan melanggar sendiri kode etiknya.
Silahkan prime time ini kita cepetin.
Jangan 10 menit, tapi bikin 2 menit.
Oh, tidak mungkin.
Masing-masing sudah punya pegangan sendiri-sendiri.
Pengertian percepatan apabila memang ada unsur-unsur atau komponen-komponen yang bisa selesai, bisa dilanjutkan.
Jadi sekali lagi saya katakan.
Maksudnya yang dimaksud percepatan itu bukan gerusa-gerusum dan mengabaikan segala.
Karena masing-masing itu melekat.
Melekat secara individu, apakah itu petugas atau pekerja di sektor telekomunikasi.
Bekerja di sektor kedokteran.
Itu mereka masing-masing sudah memiliki ketentuan sendiri-sendiri.
Cuma ini pertanyaannya datang dari Pak Basuki sendiri.
Mengatakan ini dalam 2 tahun kok bisa ada 14 kali.
Jadi keheranan 14 kali terjadi ini ada apa?
Mengatakan dia juga mencurigai sesuatu mungkin ya.
Tentu bahwa ke pengertian mencurigai kalau saya mengambil.
Ya ini asumsi ya Pak, ya, asumsi ya.
Apabila memang kalimat saya sendiri tidak mendengarkan statement beliau mengatakan itu mencurigai.
Itu kalau saya melihat bahwa ini sudah saatnya untuk diperingatkan.
Mungkin kita ada prosedur atau ada SOP yang sebenarnya semua sudah mengetahui.
Tapi kadang-kadang kita karena rutinitas dan sebagainya melalaikan, mengesampingkan.
Jadi mencurigai kalau saya melihat bahasa ini adalah sebuah peringatan.
Kembalilah kepada ketentuan-ketentuan dan ingat, jangan dilanggar.
Yang digarisbawahi juga ini yang menarik adalah kecelakaan ini terjadi pada.
Pagi dan juga dini hari.
Ini akan ditelusuri faktornya ada apa.
Dan nanti kita bicara dari aspek politiknya begitu ya.
Bang Abbas setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News.
Paling tidak ada 14 kecelakaan dalam 2 tahun ini.
Itulah yang disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Terkait dengan kecelakaan kerja konstruksi proyek-proyek infrastruktur.
Karena itu kemudian dihentikan untuk sementara untuk dievaluasi ada apa ini.
Kalau Pak Basuki menyebutnya dan kami mengutipnya iki ono opo.
Ini yang kemudian akan dievaluasi terlebih lanjut.
Tapi menjadi menarik ketika proyek dihentikan sementara.
Lalu kemudian ada media asing yang menulis artikel ini.
Juga kemungkinan soal.
Yang terjadi kecelakaan kerja.
Beberapa kali dalam beberapa waktu terakhir.
Ini dimanfaatkan oleh relawan.
Politik untuk kepentingan 2019.
Anda sendiri menanggapinya seperti apa, Mas Abbas?
Saya kira tidak luar biasa dari sisi itu.
Karena memang faktanya seperti itu.
Kalau kita lihat Faktanya seperti itu ya?
Faktanya seperti itu dan memang sudah terjadi.
Dalam negeri kita melihat.
Kebijakan infrastruktur Pak Jokowi itu.
Bukan terjadi tahun ini saja.
Tahun sebelum-sebelumnya juga.
dari tahun dua ribu lima belas
Pembangunan Pak Jokowi.
Kenapa ke infrastruktur yang jangka panjang?
Kenapa tidak yang lebih berjangka pendek?
Masyarakat bisa diperbaiki.
Dalam waktu cepat misalnya.
Ini soal prioritas kebijakan.
Dan soal bagaimana.
Pembangunan di bidang infrastruktur.
Dibanding bidang-bidang yang lain.
Dan menurut saya.
Kalau lihat dari volume.
Program infrastruktur yang dijalankan Pak Jokowi.
Dari mulai tahun 2015.
Sampai saat ini.
Maka jumlah kecelakaan seperti itu.
Harus ditempatkan di dalam konteksnya.
Jadi dari berapa besar.
Dibanding jumlah kecelakaan.
Jadi biar fair juga.
Gitu. Jangan hanya
Melihat 14-nya itu, tapi lihat berapa yang dibangun.
Dari total program infrastruktur yang dijalankan Jokowi.
Bukan hanya soal jalan.
Saya kira, atau jalan tol.
Atau LRT, MRT.
Tapi juga ada program energi.
Di situ, program laut juga gitu.
Maka dari keseluruhan.
Kasus itu seperti
Apakah cukup masif?
Cukup normal di dalam.
Program infrastruktur yang demikian besar.
Kecelakaan itu bisa di prevent.
Bisa dikurangi pada tingkat yang minimum.
Kayaknya belum ada.
Belum ada yang bisa melakukan.
Tapi kalau dari sisi melihat itu terjadinya.
Dalam waktu rentang waktu yang misalnya.
Untuk 2018 saja untuk beririsan itu.
Catatannya ada tiga kalau tidak salah, tiga atau empat.
Itu apa menurut Anda?
Sebuah kebetulan sajakah?
Sebuah dampak dari kelalaian misalnya yang.
Sering banyak dikritik atau apa Anda melihatnya?
Tentu saja saya tidak bisa komentar.
Soal substansi itunya.
Karena laporan dari, saya belum baca juga.
Laporan dari PUPR atau dari.
Semua kejadian itu.
Saya ingin memperhatikan pada.
Peristiwa-peristiwa itu terhadap.
Pak Jokowi dalam.
Tahun terakhir ini memang terus mengalami.
Perbaikan di seluruh aspek.
Dengan penyumbang tertingginya.
Pada pembangunan infrastruktur.
Jadi tingkat kepuasannya itu tertinggi.
Dari sejumlah sektor.
Sekarang ini sedang berjalan.
Itu yang disurvei dalam SMRC.
Oleh karena itu bisa dimengerti kalau
Pemerintah sekarang terkesan.
Terpukul dengan peristiwa.
Yang berurutan ini.
Karena di situ justru membuka.
Salah satu wilayah yang justru.
Sangat ingin dihindari.
Wilayah yang dihindari itu adalah.
Upaya-upaya pencapaian.
Target pembangunan infrastruktur yang
Yang melaksanakan itu penting juga dicatat.
Mayoritas pembangunan besar itu BUMN.
Jadi yang overloaded.
Sebetulnya bukan hanya.
Programnya yang begitu beragam dalam waktu jangka pendek.
Tapi BUMN-nya juga.
Bisa jadi mungkin overloaded juga.
Nah, makanya ada kritik juga dari Kadin.
Jangan didominasi BUMN maksudnya?
Iya, seperti itu. Itu kritik, salah satu kritik dari Kadin.
Oleh karena itu, kalaupun itu orang.
Kalaupun peristiwa itu.
Dijadikan sebagai umpan lambung.
Di smash secara politik gitu misalnya.
Apalagi 6 bulan lagi kandidasi ini begitu ya? Itu bisa dimengerti.
Bulan lagi kandidasi.
Di dalam infrastruktur itu.
Menjadi salah satu fokus perhatian.
Jangan lupa ini Kadin pun.
Sudah bersikap dan mengkritik.
Seperti itu. Nah, apalagi lawan-lawan politiknya.
jadi bisa jadi dikatakan kalau ada
Ada lawan politik menggunakan mengintip.
Strategi politik untuk kemudian bisa.
Mengalahkan dalam konteks kontestasi.
Begitu ya, konteks kontestasi, maka dilihat.
Kepuasan kinerjanya di mana?
Yang membuat paling tinggi dalam kepuasan kinerja apa?
Itu yang disasar, apakah mungkin begitu?
Artinya disasar dalam konteks kritiknya.
Dikritisinya ya? Ya tentu saja.
Saya kira kalangan DPR dari.
Dari partai sebelah saya kira sudah.
Menunjukkan itu juga.
Dari mulai orientasi.
Kebijakannya, dari yang kedua.
Alokasi anggaran termasuk sumber pembiayaannya.
Juga dikritik. Apakah sumber dalam negeri
Saja atau sumber pinjaman.
Pinjaman juga dari mana, teknologinya.
Dari mana misalnya. Itu selalu.
Menjadi bahan perbincangan di kalangan.
Elit-elit politik yang
Berseberangan dengan pemerintah.
Oleh sebab itu bisa.
Kerja semacam ini bisa.
Seberapa dampaknya? Seberapa dampaknya?
Bagi pemerintahan ketika.
Infrastruktur ini begitu disorot oleh.
Menurut saya tidak akan terlalu besar.
Dalam jangka pendek ini, terutama.
Jika respon pemerintah.
Begitu cepat seperti saat ini.
Mereview semuanya, lalu.
Fokus pada penyelesaiannya.
Saya kira itu tidak akan berdampak besar.
Tetapi kalau pemerintah.
Lambat dan terkesan misalnya.
Kurang transparan dalam.
Mengungkap dan menganalisis.
Sejumlah masalah yang.
Menyebabkan kecelakaan kerja tadi.
Bisa jadi justru men-trigger.
Dan kritik, gelombang kritik yang
Lebih besar lagi terhadap pemerintah.
Dalam soal itu. Oleh karena itu.
Respon yang sudah ditunjukkan oleh Presiden.
Dan Menteri PUPR.
Belakangan ini saya kira.
Harus ditindaklanjuti dengan
Misalnya jangan serahkan ke polisi saja.
Untuk menganalisis penyebab.
Misalnya kejadian di bandara dan.
Di Kampung Melayu kemarin.
Tapi itu juga serahkan pada.
Biar mereka yang menjelaskan.
Menganalisis dan menjelaskan.
Apa yang terjadi sebenarnya begitu ya? Iya.
Dan sebaiknya pemerintah juga fokus pada.
Masalahnya akui saja.
Nggak usah ditutup-tutupi, akui dengan
Sejujurnya, lalu fokus pada.
Jika ditutup-tutupi, publik pun akan menilai.
Dan saya kira lawan politik juga akan.
Baik, tadi kalau soal dikebut.
Sebenarnya dikebut tuh untuk kepentingan apa?
Maksud Anda? Apakah kalau dikebut untuk
Segera selesaikan untuk kepentingan publik.
Juga bagus sebenarnya, Pak.
Istilah dikebut tadi kan dijawab oleh Pak Nusirwan bahwa.
Yang dikebut, yang dibebaskan.
Administrasi. Asumsinya seperti itu.
Tidak kemudian melanggar.
Pakem, SOP, K3 dan segala macam.
Itu kan harus diingat juga.
Ada yang disebut malpraktek profesi.
Dan itu sudah terjadi di mana-mana.
Mulai dari dokter, pengacara.
Insinyur dan segala macam itu kan ada.
Dan fenomenanya sangat.
Sangat juga ada artinya.
Ada kemungkinan dan itu evidence-nya ada.
Bahwa malpraktek profesi itu.
Ada. Bisa jadi.
Itu melanggar SOP atau melanggar.
K3 dan segala macam yang kemudian berimpact.
Kepada kecelakaan yang.
Fatal itu dari.
Saya lihat dari 14 itu.
Itu kan kecelakaannya menurut saya.
Dan fakta di lapangan itu kan.
Kualitas kecelakaannya cukup serius ya.
Misalnya tadi salah desain.
Itu kan fatal. Kemudian yang di
Becak Ayu itu juga fatal. Kemarin saya
Berdiskusi dengan profesor konstruksi.
Mengatakan ini luar biasa.
Tapi saya juga nggak setuju.
Dengan Mas Abbas kalau misalnya.
Disandingkan dengan data frekuensi.
Infrastrukturnya bertambah, kemudian.
Semacam toleransi kecelakaan.
Apa yang dikerjakan banyak, tapi kecelakaan cuma.
14 tidak boleh katakan.
Ya harusnya safety dong, safety bahwa tidak ada.
Kecelakaan dan apalagi kualitas.
Kecelakaannya cukup serius.
Sama seperti dulu ketika.
Pesawat kita kan pernah kan beberapa.
Waktu itu kan rontok banyak kan. Kemudian.
Menteri Perhubungan mengatakan karena frekuensi.
Penerbangan kita tambah sehingga kecelakaan bertambah.
Nggak bisa seperti itu. Karena yang benar.
Harusnya frekuensi penerbangan.
Boleh bertambah tapi.
Tetap harus. Ya, tidak ada justifikasi.
Bahwa kemudian bertambahnya.
Ada volume kecelakaan.
yang lebih tinggi pak nusirwan akan menjawabnya
Dan juga Mas Abbas setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.
Juga kemudian beredar informasi.
Bahwa Komisi 5 DPR RI disebut akan
Membentuk panja untuk mengevaluasi.
Terkait dengan infrastruktur ini.
Paling tidak ini yang disampaikan.
Oleh salah satu politisi Gerindra. Bagaimana
Pak Nusirwan sebenarnya? Apakah
Memang akan ada panja untuk mengevaluasi.
Ini memanggil menteri terkait.
Ya, bisa saja.
Karena itu memang ada.
Tugas dan kewenangan.
Atau katakanlah yang sekarang kan tentunya.
Yang ingin kita harapkan adalah action.
Apa yang akan dilakukan oleh.
Hal ini atas penugasan.
Yang sudah jelas diberikan oleh.
Presiden kepada Kementerian Pekerjaan.
Itu bisa saja terjadi di semua.
Di antaranya adalah profesi.
Saya terima kasih.
Kita ini. Saya bukan ahli teknik, Pak.
Kalau saya yang menyampaikan mungkin tidak fair.
Tapi beliau sendiri yang menyampaikan bahwa kita.
Terjadi di mana saja, kapan pun.
Dan pada sektor apa pun. Kan begitu.
Kebetulan, sekali lagi.
Ini kebetulan dan ini pada saat ini.
Di seputaran jarak.
Yang tidak terlalu jauh, sedangkan Indonesia.
Itu kan dari Sabang Merauke ya.
Rote Miangas begitu.
Kebetulan saja berada di
Dan dahulu pun pekerjaan-pekerjaan ini.
Juga banyak dilakukan.
Untuk pekerjaan hanya saja.
Ini menjadi catatan baru kita.
Yang berada di atas atau
Harus kita terima baru terjadi.
Volume yang besar itu pada saat ini.
Di era Pak Jokowi.
Ini kenyataannya demikian.
Kalau kita lihat LRT itu.
Panjangnya dari mulai.
Sampai ke dalam.
Jakarta, terus dari Bekasi.
Ke sini, mungkin ini yang terpanjang.
Yang selama ini dibangun.
Kebetulan ya ada di sekitaran.
Jakarta di sini. Tentu.
Di mana pusat informasi.
Ya tentunya juga berada di sini.
CNN ada di sini dan sebagainya.
Apa kejadian pada menit.
Tersebut dengan cepat akan di blow up.
Dan tidak bisa.
Dipungkiri pula karena.
Ini memang berdasarkan data yang
Disampaikan oleh Pak SMRC.
Tadi itu adalah memang.
Electability atau katakanlah.
Popularity pemerintahan Pak Jokowi pada.
Kepuasannya pada infrastruktur.
Ya sah-sah saja.
Begitu ini ada kejadian.
Automatically karena kesulitan untuk.
Mencari salah yang mana yang lain.
Maksud Anda memang ini.
Dimanfaatkan oleh lawan politik Anda?
Ya wajar saja kalau misalnya.
Mencari apa nih yang.
Saya bisa cari salahnya dari
Pak Tulus begitu. Kok bagus.
Tapi benar nggak Pak kalau kemudian
Disasar soal infrastruktur itu kemudian membuat.
Agak gerah juga. Saya bukan mengatakan.

Bahwa saya sebenarnya ini ingin tentunya kalau kita.
Aspeknya adalah infrastruktur itu.
Kita bisa lebih.
Tidak asumsi, karena hal-hal seperti ini mudah kok.
Untuk di ini. Sehingga.
Kalau terukur itu kan.
Tinjauan kita tentunya.
Tidak terlalu mengada-ada gitu.
Kembali lagi soal istilah.
Yang dikerjakan demikian.
Besar, banyak, bisa.
Saja terjadi. Malpraktek itu.
Mungkin dari sisi pengawasan. Kalau saya
Instruksi Pak Jokowi untuk menekankan.
Kepada aspek pengawasan.
Jam kerja harusnya.
Maksimal 8 jam. Kalau misalnya
Lebih dari itu, apakah itu masuk kategori
Malpraktek bisa saja terjadi.
Misalnya begitu. Tapi.
Tentunya kita juga harus terukur.
Dengan isu politik.
Akhirnya kan masuk begitu.
Kalau terukur tentunya kita bisa.
Proporsional di dalam melihat.
Kalau kita lihat juga.
Apa sebenarnya ingin saya tanyakan adalah begini.
Kepuasan kinerja infrastruktur.
Begitu ya, yang kepuasan kerja.
Survei dari SMRC yang tertinggi.
Di situ adalah infrastruktur. Ini kan berarti kan.
Dijaga betul sebagai sebuah legacy.
Begitu, karena dalam pemilihan ke depan.
Sah sah saja juga menggunakan.
Legacy itu untuk sebuah.
Jualan politik atau kampanye politik tentang.
Keberhasilan petahana atau incumbent ya, begitu kan.
Tetapi ketika ini disasar.
Terjadi kecelakaan yang beruntun ini. Itu yang tadi.
Ingin saya tanyakan, apakah ini cukup?
Mengganggu sebenarnya pemerintah.
Ataupun mungkin partai partai pendukung.
Dari pemerintahan Pak Jokowi.
Benar apa yang dikatakan Mas Abbas.
Kalau itu cepat ditanggulangi.
Tapi saya melihat tidak.
Tidak cukup kuat jadi.
Amunisi politik bagi lawan politik Pak Jokowi.
Ya, dengan catatan.
Saya membenarkan ini harus cepat di.
Oke, saya mengutip juga pernyataan dari
Wakil Ketua DPR RI dari.
Yang sebenarnya juga tadi mengkonfirmasi bisa.
Untuk melalui sambungan telepon.
Yang cepat itu baik asal tidak dibebani dengan.
Pencitraan. Bagaimana Anda menangkap ini, Mas Abbas?
Sebaiknya tidak dibebani oleh.
Wah, saya kira itu biasa saja, nggak.
Tidak luar biasa karena apa boleh buat.
Yang program yang dilakukan oleh pemerintah saat ini.
Menurut Anda tidak masuk?
Normal saja, atau itu kerja pemerintah.
Pemerintah berkewajiban untuk
Menyampaikan kepada publik seluas-luasnya.
Apa yang sedang dikerjakan.
Dan apa yang akan dikerjakan. Gitu.
Tetapi terkait dengan masalah ini.
Saya kira harus diingat juga.
Sebelumnya secara historis.
Kita selalu melihat.
Kecelakaan konstruksi itu hanya.
Sebetulnya hanya ujung kecil dari.
Persoalan yang lebih besar di bawahnya.
Misalnya, kalau kita
Lihat kasus Hambalang aja dulu.
Di situ termasuk yang.
Ambles itu bangunannya saat itu.
Ternyata di bawahnya ada korupsi.
Makanya harus digali ke.
Ke akarnya. Jadi ketika
Akan menganalisis masalah itu.
Apakah ini hanya persoalan.
Teknis saja, lemahnya.
Pengawasan, kelelahan orang bekerja.
Terlalu banyak atau ada problem.
Yang lebih serius di situ.
Overtime bekerja hanya untuk.
Demi menekan biaya sementara biaya yang dikorup di bawahnya.
Ya kita tidak tahu, itu yang harus dieksplor juga.
Banyak faktor di situ kecelakaan itu.
Karena bisa jadi pada kualitas.
Kalau ternyata ada gangguan ya bisa jadi.
Tapi terkait dengan.
Kalau saya kok tidak melihat.
Sesuatu yang salah dari.
Itu dari Pak Jokowi, dari misalnya.
Pemimpin daerah mana pun untuk.
Bidangnya, lalu dijadikan sebagai bahan.
Kampanye politik dia.
Menurut saya normal saja. Karena
Bagaimanapun Keberhasilan kerja.
Walaupun dia tidak melakukan kampanye secara.
Publik dan media.
Pasti akan melihat itu secara langsung.
Oleh karena itu.
Yang menjadi persoalan saya kira.
Yang diperoleh Pak Jokowi dari
Tetapi saya kira.
Dari pemerintahan saat ini untuk
Memastikan program-program infrastruktur ini.
Berjalan secara aman. Berkesinambungan.
Dan bersih prosesnya.
Proses pelaksanaannya. Kalau ternyata
Ada bau busuk yang.
Lebih menyengat lagi di bawahnya, baru.
Di situ akan menjadi.
Atau bola api yang mungkin akan.
Terus membesar mengarah ke Pak Jokowi.
Dan jika itu terus terbongkar.
Kita tidak tahu.
Bisa jadi memang punya efek.
Elektoral yang cukup serius.
Pak Jokowi begitu ya. Oke.
Nah, sekarang ini Bang Tulus, kalau kita lihat.
Kemarin kan akhirnya dihentikan.
Kenapa ada kata akhirnya? Karena beberapa
Peristiwa sebelumnya juga sempat menuai kritik ya.
Beberapa pernyataan-pernyataan dari para politisi.
Juga yang seharusnya ini dilihat.
Dievaluasi. Kalau tidak salah bahkan 2 minggu yang lalu.
Sudah muncul juga wacana.
Evaluasi ini dari Komisi 5 sebenarnya.
Dari fraksi yang lain begitu, Pak Nusirwan.
Tetapi ini kemudian terjadi akhirnya dihentikan.
Efektif tidak menurut Anda penghentian ini?
Setelah jeda ya jawabnya.
Bang Tulus, dan tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, sebelum saya ke Mas Tulus ya, Mas Tulus.
Sudah bergabung melalui sambungan telepon saat ini.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Selamat malam, Bang Fadlizon.
Selamat malam, Mas.
Baik, Bang Fadli, kita berbicara soal.
Kecelakaan konstruksi pengerjaan dari.
Yang saya kutip dari Pak.
Basuki Hadimuljono sendiri, Menteri PUPR.
Yang justru mempertanyakan.
Sekali kecelakaan dalam.
Tahun terakhir ini dengan kata-kata.
Iki ono opo atau ini ada apa begitu.
Kalau Anda sendiri melihatnya.
Seperti apa Pak Fadli? Bang Fadli?
Ya, tentu kita melihat.
Ini mestinya ada satu.
Langkah-langkah yang harusnya.
Dirancang sejak awal perencanaan.
Terburu-buru ini yang menurut saya.
Membuat kemudian tidak.
Ada lagi misalnya perhitungan tentang.
Jadi harusnya kan zero.
Yang terakhir ini peristiwa.
Ambruknya pier head yang di
Tol Bekasi Cawang Kampung Melayu.
Indikasi kesan terburu-buru ini apa, Pak Fadli?
Seperti kejar tayang.
Atau kejar setoran.
Dalam rangka untuk.
Pencitraan politik gitu loh.
Harusnya kan tidak, ini kan tugas.
Biasa saja dari pemerintahan satu.
Ke pemerintahan lain. Apa yang
Sudah selesai ya selesai. Kalau belum selesai.
Dilanjutkan nanti yang akan datang.
Seperti halnya MRT kan.
Ini sudah dirancang dari jauh-jauh hari.
Kemarin ini diteruskan nanti.
Yang berikutnya akan.
Diteruskan lagi oleh yang lain. Jadi saya kira.
Harusnya dengan kewajaran.
Jadi saya melihat cukup.
Tepat juga apa yang disampaikan oleh Menteri.
Sementara ini harus.
Dihentikan dulu, harus ada.
Audit lah, audit terhadap.
Keselamatan, audit terhadap konstruksi.
Dan pembangunan infrastruktur.
Ini jangan dibebani kepentingan.
Pencitraan gitu. Oke.
Tetapi kalau tadi dari kritik dari.
Yang disampaikan oleh Mas Abbas.
Mengatakan soal kinerja.
Pemerintah kemudian untuk dijadikan sebuah.
Pencitraan atau kampanye politik dan lain sebagainya.
Sebuah kewajaran saja.
Sebenarnya itu, Bang Fadli?
Wajar, tapi yang.
Tidak wajar itu karena dikebut, jadi orang.
Tidak selamat gitu kan. Jadi.
Kalau itu dikejar.
Dan kemudian tidak ada insiden, ya nggak ada masalah.
Oke. Kalau kemudian.
Masalahnya ini kan ada insiden. Ya.
Kalau kemudian dilihat tidak fair juga.
Menilai ada insiden, beberapa insiden.
Ini tapi tidak dibandingkan dengan.
Jumlah proyek yang dikerjakan. Kalau
Jumlah proyek yang dikerjakan cukup banyak, insidennya.
Juga menghitungnya tidak kemudian.
Disebut masif atau banyak.
Ya kalau 14 gitu.
Menurut saya sih cukup banyak ya.
Dibanding dengan zaman Orde Baru gitu dulu.
Itu kita jarang dengar ada kecelakaan.
Gitu ya misalnya gitu loh.
Nah, jadi kalau sekarang itu.
Berarti ada something wrong.
Ini harus selesai sekian, ini harus.
Selesai sekian, orang kan bisa.
Capek, bisa lelah atau mesinnya.
Terkonsentrasi untuk digunakan.
Dan sebagainya gitu ya. Oke.
Peralatan, ada crane, ada macam-macam.
Pak Fadli, ini saya juga.
Cuplik dari sebuah.
Media yang kemudian.
Menyebut dari media asing begitu ya, dari.
Nikkei yang menyebut bahwa.
Kecelakaan-kecelakaan kerja dalam.
Proyek infrastruktur ini kemudian.
Akan dijadikan amunisi bagi.
Kalau kita lihat kan Gerindra berada di luar pemerintahan.
Anda menanggapinya seperti apa soal ini?
Pernyataan seperti ini.
Ya, saya sih melihat.
Bukan soal amunisi ya. Kalau salah.
Kita kritik, kalau benar ya kita dukung.
Sederhana aja gitu ya.
Tetapi kecelakaan kerja.
Yang terjadi 14 kali selama
Tahun ini. Ini kan sesuatu.
Yang menurut saya sangat menonjol.
Gitu loh. Jadi kalau kita
Kritisi dan kita angkat ini kan juga.
Juga kritisi selama ini. Ini.
Pembangunan-pembangunan ini untuk siapa?
Misalnya untuk masyarakat itu apa.
Jalan tol, jalan tolnya pun.
Kan harus dengan biaya.
Dan mahal. Kemudian.
Uang yang dipakainya pun seperti apa.
Nah, uangnya itu jangan.
Sampai kemudian karena mengejar target.
Utang kita makin lama makin membengkak gitu ya.
Dan saya dengar juga.
Sejumlah BUMN yang mengerjakan itu.
Juga mereka terseok-seok keuangannya.
Jadi ada kesan untuk dipaksakan.
Baik, sebelum ke Pak Nusirwan.
Akan menjawab secara lengkap sekaligus saya.
Pertanyaan ke Bang Tulus begitu ya.
Dengan penghentian ini menurut Anda akan efektif tidak?
Kalau Pak Fadli tadi menilai justru itu efektif, justru itu.
Langkah yang benar maksudnya.
Iya, persoalannya bukan.
Hanya soal penghentian menurut saya, tapi juga.
Ini kan ada komite untuk.
Mengaudit soal kecelakaan ini.
Nah, nanti hasilnya harus terbuka.
Harus transparan sebenarnya penyebabnya.
Apa dan kemudian.
Sampaikan ke publik apakah ada.
Dugaan tadi malpraktek atau.
Berbahaya sekali kalau sampai.
Karena ada tekanan kerja kemudian.
Ada kompromis terhadap.
Hal hal yang mendasar sehingga terjadi.
Dugaan malpraktek. Seperti yang disinggung Pak Abbas tadi bahwa.
jangan jangan dibawahnya juga ada perawahan seperti mereka
Ya, dugaan malpractice itu kan bisa di level perencanaan.
Pelaksanaan atau pengawasan. Ini.
Nanti saya kira komite yang dibentuk untuk.
Mengaudit itu terus menjawab itu terbuka.
Ke publik dan yakinkan.
Bahwa masyarakat bahwa ini adalah.
Aspek keselamatan dan keamanan. Sehingga.
Itu tidak akan mungkin dipolitisir.
Kalau ada penjelasan seperti itu ya. Oke, Pak Nusirwan.
Silahkan menjawab secara komprehensif.
Jadi yang pertama.
Menyampaikan sesuai dengan pemahaman.
Saya. Pekerjaan-pekerjaan yang
Sekarang ini dilakukan.
Berdasarkan catatan saya.
Ini tidak ada yang dengan menggunakan.
Pembiayaan APBN. Oke.
Ini dari mulai yang
Melayu itu tidak ada di dalam.
Pembiayaan APBN karena.
Itu investasi dari pihak swasta.
Oke. Jadi sama.
Dengan yang di mana?
Di kegiatan yang lain untuk jalan.
Tol dan sebagainya itu tidak ada di.
Ratusan ribuan kilometer.
Tadi menyampaikan dengan.
Case Hambalang. Itu jelas karena itu.
Menggunakan pos di pembiayaan APBN.
Ini saya hanya memberikan catatan supaya.
Supaya jelas.
Supaya jelas. Yang kedua yang berkaitan.
Dengan kejar tayang. Pekerjaan.
Konstruksi tentunya tidak bisa disamakan.
Memproduksi film ya, untuk supaya
Nanti pada bulan April segera.
Masuk April 2019. April 2019.
Untuk supaya ditayangkan.
Di 21 itu tidak bisa.
Pekerjaan seperti ambil contoh.
Saya sampaikan tadi sudah.
Betul apa yang dikatakan.
Contohnya adalah MRT.
Ya mau dikejar tayangkan.
Nggak bisa karena memang itu termnya.
Memang baru bisa digunakan nanti.
LRT yang sekarang.
Bekerja berdasarkan catatan yang saya terima.
Tidak mungkin mengejar untuk sebelum.
Asian Games. Jadi.
Aspek kejar tayang saya melihat saya.
Masih menjaga profesi.
Tidak mungkin dilakukan terjadi.
Kalau memang tidak mungkin dilakukan. Jadi ini membantah.
Pak Fadli tadi ya. Tidak.
Mungkin untuk dikejar tayangkan.
Ya tidak bisa. Gitu.
Hanya seperti yang saya tahu bahwa untuk.
Mendukung Asian Games adalah untuk.
Kejar tayangnya untuk itu, untuk Asian Games.
Itu maksudnya. Tapi kalau itu.
Dimungkinkan dengan jarak dan panjangnya dimungkinkan.
Ya dikejar tayangkan bisa.
Tapi untuk hal yang dikerjakan sekarang.
Tidak mungkin. Ini adalah hal yang bisa.
Nah, ini kalau.
Pada saat Orde Baru tidak.
Jarang kita dengar.
Ya mohon maaf, pada zaman Orde Baru tidak.
Ada pembangunan yang seperti sekarang ini.
Apalagi tidak ada MRT.
Meskipun itu dibangun, direncanakan.
Sejak 35 tahun yang lalu.
Baru dibikin pada saat Tidak ada medsos.
Dan pada waktu itu tidak ada.
Medsos gitu ya. Iya.
Tidak ada keterbukaan maksudnya.
Ini ada beberapa hal yang mungkin saya.
Kita perlu dudukkan.
Kalau disebut setoran politik tidak juga begitu ya?
Aduh, terlalu jauh itu.
Baik, sebagai penutup singkat saja.
Saya hanya menggarisbawahi bahwa
Banyaknya kecelakaan dan disebabkan.
Oleh ini mungkin harus dilihat sebagai.
Risk faktornya. Dan risk faktornya itu bisa jadi.
Bukan karena wajar jumlahnya.
Sebagiannya memang zero.
Tetapi membesarnya risk factor.
Harusnya juga membesar.
Diimbangi dengan kesiapan.
Sehingga dari sisi politik.
Juga harus siap bahwa risk faktornya juga.
Semakin besar untuk.
Pak Jokowi dan partai-partai.
Koalisi pendukungnya terkait dengan.
Infrastruktur ini. Oke, baik kita.
Lihat, kita berikan waktu kepada pemerintah.
Yang sedang memberhentikan sementara ini.
Tapi kalau kita sepakat bahwa pembangunan-pembangunan.
Akan membawa kemaslahatan bagi.
Rakyat kita semua. Tapi memang harus.
Diiringi dengan kehati-hatian karena masyarakat.
Juga nanti akan menggunakan. Terima kasih.
Telah bergabung bersama kami Bapak-bapak. Pak Fadli Zon.
Terima kasih karena waktu kita terbatas.
Dan telah meluangkan waktu untuk.
Mengkonfirmasi melalui sambungan telepon.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama Prime.